Om, makasih ya.
Sama-sama, Kal. Untung aja lu tadi nelfon Raya.
Dengar, masalah ini itu belum selesai.
Ini pasti ada kelanjutannya. Mereka masih dendam.
Iya, Bah. Pikiran mereka tuh selalu dipenuhi sama dendam.
Tadinya mereka itu adalah sahabat saya dan Boy.
Tapi karena saya dan Boy udah mau ngarahin mereka ke jalan yang benar.
Mereka nggak terima.
Mereka gabung untuk ngabisin kita.
Kamu pusing apalagi saya udah tahu betul anak geng motor.
Nih, masalah tidak akan selesai.
Ingat masa muda. Gimana gandengannya?
Ayo, Pak, yang kayak gimana tuh waktu muda gimana gandengannya?
Nah, nempel lagi dong. Nah.
Ya, katanya anak motor, Pak.
Ya, nabrak-nabrak Pak.
Ya bener bae.
Papa ngapain sih ikut masuk ke mobilnya mama?
Udah dibalikin.
Maksudnya apaan sih kok motornya dibalikin?
Pa, Ma, udah dong jangan ribut terus, malu kali diliatin orang.
Ya, ribut nanti di rumah aja ya.
Capek nih mau istirahat.
Di sana aja deh, nggak mau di tengah-tengah.
Hah? Kok gitu?
Mau aja.
Mama gak mau deket deket papa, gak sudi.
Ya, tengah dong.
Mang Diman jangan lupa barangnya.
Gue dengar.
di luar biasa

Ngambek nih, Lex.
Masa dia berani sih sama lo?
Ya beranilah.
Dia kan cuma cadangannya.
Daripada nggak ada, makanya dia berani.
Sini lo.
Ngapain lo semua, ha?
Pada ribut aja di sini.
Pergi galo.
Eh, penjara baru tahu lu.
Kapan aja gue siap.
Udah lah, gak usah diladenin. Tangan lo tuh masih sakit. Kita pulang aja ya.
Berani banget dia mukul.
Gue. Lu semua lihat.
Aja sekarang, gua akan.
Lo yakin?
Sini. Ke rumah Cindy atau ke rumah Haikal. Tapi yang gue tahu mereka.
Kalau ini nomornya berapa?
Yaudah, lo bawa ke sana aja, ntar gue ke sana, oke?
Haikal sama Cindy dikejar-kejar Alex sama Rio.
Kita harus bantu.
Aduh, tapi ini gimana?
Kalau ntar aku pergi.
Abah pasti nyariin.
Disangka aku gak mau bantuin Abah.
Neng mah eueuh ka era atuh malu atuh bisik-bisik lihat tetangga.
Ngapain sih bisik-bisik?
kayanya ternyata ngobrol
kalo kamu memang mau bantu izin dia ikut
Kamu di sini aja, Ray.
Kamu jaga di sini, ini urusan kaum Adam.
Harus diselesaikan dengan cara kaum Dayak.
Jangan diladenin ya.
Please jangan diladenin.
Kamu tenang aja sih.
Enggak, Kal.
Nanti kamu kena pukul, Cindy.
Biarin, gue gak mau liat lo kepukul lagi.
Beraninya main keroyokan.
Hei! Ini bocah tua nakal, Pak.
Kayak acara ke sini lagi.
Lo kenal dia?
Kalau nggak salah dia itu bokapnya Raya.
Selalu ikut campur urusan gue.
Bah, saya lawan yang mana, oi?
Botakan sia ku aing.
Eh, naon ya?
Sia orok keneh.
wah itu pak
Balik sia ke indung maneh.
Bah, urang.
Untung aja lu tadi nelfon Raya.
Masalah ini itu belum selesai.
Ini pasti ada kelanjutannya.
Mereka masih dendam.
Pikiran mereka tuh selalu dipenuhi sama dendam.
Tadinya mereka itu adalah sahabat saya dan Boy.
Tapi karena saya dan Boy udah mau ngarahin mereka ke jalan yang benar.
Mereka nggak terima.
Mereka gabung untuk ngabisin kita.
Saya udah tahu betul anak geng motor.
Nih, masalah tidak akan selesai.